Masuk ke GBK baru kali ini nggak boleh kursi roda.
Seorang pengguna kursi roda dilarang masuk ke area Ring Road Stadion Utama Gelora Bung Karno.
Oleh petugas keamanan pada Sabtu malam.
Dalam peristiwa tersebut, pengguna kursi roda tersebut dilarang masuk karena tidak memiliki pendamping.
Skateboard dan sejenisnya, pokoknya yang beroda itu belum bisa masuk.
Setelah sempat berdebat, pengunjung itu akhirnya memilih untuk meninggalkan lokasi.
Olahraga. Bukan, kita ini bukan orang sakit, Mas.
Menanggapi insiden tersebut, Public Relations Stadion Utama GBK Muhammad Trinugroho pada Selasa petang mengaku.
Ada kesalahpahaman antara petugas dengan pengunjung tersebut.
Pihaknya tak menampik dan mengakui kesalahan tersebut.
Nugroho juga menegaskan jika pihaknya sudah meminta maaf secara langsung kepada pengunjung tersebut.
Beliau juga sudah merespon baik, sudah memaafkan atas kesalahpahaman yang terjadi ini.
Kami juga rencana akan.
Bertemu sekaligus kita mau buat konten atau edukasi terkait pemahaman terkait disabilitas di GBK seperti itu.
Pengelola SUGBK memastikan jika tidak ada larangan bagi penyandang disabilitas untuk masuk ke area Stadion Utama Gelora Bung Karno.
Bahkan sejumlah fasilitas ramah disabilitas juga sudah disiapkan di sejumlah akses masuk area stadion.
Pengelola juga memastikan akan melakukan evaluasi kinerja petugas keamanan SU.
agar lebih berhasil
Agar lebih ramah terhadap pengunjung.
Rizky Iktiar Yahya, Jakarta.